Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyebut perombakan kabinet atau reshuffle merupakan langkah terakhir yang akan diambil Presiden Joko Widodo jika penanganan COVID-19 belum menunjukkan progres yang signifikan.
Presiden disebut tak segan mengambil risiko sekalipun reputasi politiknya.
Saya akan mengambil sebuah risiko, reputasi politik pun akan saya pertaruhkan.
Maknanya apa? Itu Presiden mengambil langkah-langkah yang memberikan contoh kepada bawahnya seperti itu.
Karena begitu pengerahan kekuatan cadangan dijalankan, maka itu sebenarnya situasi sudah mulai sangat jelek.
Jangan sampai ini dijalankan oleh presiden, kan begitu.
Sementara itu, Sekjen P3 Arsul Sani menyebutkan bahwa kemarahan presiden kepada menterinya adalah ekspresi Pada masa pandemi ini, saya masyarakat juga tidak mungkin
Yang wajar untuk membuat kinerja yang lebih keras dalam menangani pandemi COVID-19 di Indonesia.
Isu reshuffle kabinet yang kian mencuat karena kemarahan Jokowi ini pun ditanggapi sebagai hal yang mungkin saja terjadi dalam waktu dekat karena merupakan hak prerogatif presiden. Tapi intinya memang ada kasus-kasus yang memang
Yang perlu dimonitor pada rapat kerja.
Saya kira Pak Jokowi tidak marah-marah, tapi beliau sebagaimana saya kira.
Pada level katakanlah perusahaan saja, seorang pimpinan, bos, begitu ya, mengekspresikan kekecewaan kepada jajarannya, kepada bawahan itu sebetulnya hal yang biasa saja.
Soal dikaitkan dengan reshuffle dan lain sebagainya.
Lah itu emang kewenangannya beliau kok, gitu.
Loh, ya, nggak usah katakanlah ada katakanlah hal yang dinilai sebagai ekspresi kemarahan pun presiden kapan aja mau reshuffle bisa kok.